Ini bukti transaksi Om dengan pemilik toko obat itu.
Om telah memfitnah papa saya.
Benar itu, Pak.
Bukti ini Mike yang kasih.
Ada bukti kalau saya menggantikan obatnya Marsio, Pak.
Begitulah laporan yang kami terima.
Dan bukti-buktinya pun.
Saya akan serahkan semua bukti.
Kalau saya dibayar Pak Marsio.
Untuk beri bukti palsu ke polisi.
Gue nawarin lo semuanya duit. Pada mau gak?
Tapi ada syarat.
Makasih banget ya, lo udah bantuin gue.
Lo kenal siapa mereka?
Enggak, gue aja gak tahu.
Kalian gagal nyelakain Putri.
Gara-gara ada cewek yang nolongin.
Ya ampun, kalian tuh cowok macam apa sih?
Masa sama cewek kalah?
Lagi nelfon siapa kamu?
Bapak bikin aku kaget aja deh.
Ingat ya Mia, Papa nggak suka kamu bergaul sama Dewa.
Dia udah ngebuat papa sengsara.
Kata Papa.
Maaf.
Gue Clara. Enggak, tadi gue kebetulan aja lagi ngelewat dan gue ngeliat lo lagi digangguin sama
Anak-anak beragajulan kayak gitu. Makanya gue nolongin lo. Oh ya ampun. Aduh, makasih banget ya.
Oh ya, nama gue Putri. Gue jadi bingung nih mau balas kebaikan lo kayak gimana. Hah? Ah, enggak.
Usah, gue ikhlas kok. Lagian juga kan kita sesama manusia, kita harus saling membantu.
Lo mau kan jadi temen gue? Lo mau jadi temen gue? Lu kayaknya gak pantas deh.
Lo kan bisa bilang ceweknya keren banget. Lo nggak lihat gue? Tuh. Enggak.
Apa, gue serius. Gue mau jadi temen lo. Serius?
Nggak pakai sendal.
Iya, tadi gue ngeliat sendal lo rusak. Tenang, gue bawa sendal.
Ya udah biar gue yang pakein aja.
Makasih banget ya.
Oh ya, alamat rumah lo di mana? Nanti gue balikin.
Nggak usah, nggak usah. Ya ampun, lo repot banget. Nggak usah. Oh, lo kasih alamat rumah lo aja ke gue. Biar
Ntar juga gue sekalian main aja ke rumah lo. Serius? Alamat rumah gue dekat kok dari sini.
Nanti lo tanya aja rumah Putri yang mana. Semua orang pada tahu. Oke.
Mau ngapain kamu? Om, ini bukti transaksi Om dengan pemilik toko obat itu. Mengatasnamakan
Papa saya. Jadi, Om telah memfitnah papa saya.
Benar itu, Pak. Bukti ini Mike yang kasih. Dan Mike nggak mungkin salah.
Apa iya Mike yang sengaja racunin papanya sendiri? Tapi masa sih dia setega itu sama
Papanya. Dasar ngaco kamu ya. Pergi kamu dari sini. Dan ingat, saya akan tetap tuntut bapak kamu.
Apalagi sih? Wah, ini semua gara-gara Putri kan?
Putri yang bikin lo kayak gini, iya kan? Lu kenapa sih selalu salahin Putri? Mending lu jagain bokap.
Lu dari Mike. Karena kakak lu tuh jahat. Dan lu harus hati-hati. Siapa tahu aja lu yang
Manfaatin kakak lo. Kok lo ngomong kayak gitu sih? Ya, gue feeling aja. Siapa tahu aja bokap lu tuh diracunin oleh kakak lu sendiri.
Mike, ini pasti gara-gara Putri kan? Iya kan? Terserah lo mau percaya apa enggak.
Mana ya itu si Putri?
Udah tahu dia lagi masih sakit, pala masih diperban.
Pakai ikut-ikut pergi ke polisi lagi jam segini belum pulang-pulang juga.
Kok ada spanduk di situ?
Au, au, au, au, enggak iya sih ini. Wah.